Berapakah besaran gaji seorang presiden Amerika Serikat dan seberapa besar perbedaannya dengan pemimpin-pemimpin negara lain di dunia?
Berikut kita lihat 5 pemimpin negara dengan kantong paling tebal.
Kita lihat untuk gaji dari Presiden Amerika Serikat yaitu Barack Obama dengan gaji per tahunnya mencapai 400 ribu dolar Amerika.
Atau sebesar 5,2 miliar per tahunnya, atau jika kita secara bulanan gaji diterima oleh Presiden Amerika Serikat Barack Obama.
Ini mencapai 430 juta rupiah per bulan.
Merupakan gaji pemimpin negara tertinggi di dunia saat ini. Selain gaji, Obama juga menerima tambahan pendapatan dari rekening belanja bebas pajak.
Sebesar 50 ribu dolar Amerika atau sebesar 656 juta.
Gaji Presiden Amerika terakhir kali dinaikkan oleh Kongres pada tahun 2001 sehingga gaji untuk Presiden Amerika Serikat ini sudah 15 tahun tidak naik.
Hanya di level, bukan hanya, namun tetap di level 400 ribu dolar Amerika per tahunnya.
Kita bergeser ke pemimpin negara.
Negara lainnya memiliki kantong yang tebal per tahunnya untuk Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau.
Ini menghasilkan gaji sebesar 260 ribu dolar Amerika per tahunnya atau jika kita rupiahkan menjadi 3,4 miliar per tahunnya.
Di usia yang baru 44 tahun ini, Justin menjabat posisi Perdana Menteri pada November 2015 lalu dan menjadi Perdana Menteri termuda kedua di sejarah negara Kanada.
Sebelumnya ia pernah bekerja sebagai seorang guru di sebuah sekolah di Vancouver dan menjadi aktor di serial televisi.
Pada tahun dua ribu.
Setelah kepergian mendiang ayahnya, ia memutuskan untuk terjun ke dunia politik dan bergabung bersama partai. Dan menurut majalah Forbes, Justin Trudeau ini juga masuk ke dalam orang yang paling berpengaruh di dunia di peringkat ke-65.
Kita bergeser ke benua lainnya, itu ke benua Eropa dengan gaji terbesar.
Salah satu gaji terbesar di dunia itu Kanselir Jerman Angela Merkel dengan pendapatan bersihnya atau take home pay-nya per tahunnya mencapai 240.
Ribu dolar Amerika Serikat atau setara dengan 3,17 miliar rupiah per tahun.
Merkel merupakan pemimpin senior di gabungan negara-negara G7 pada bulan Mei 2015 yang terpilih sebagai wanita paling berkuasa di dunia untuk ke-9 kalinya oleh majalah Forbes.
Kita ke pemimpin negara lainnya. Kita lihat berapa kocek yang dimiliki Perdana Menteri Jepang per tahunnya.
Gajinya mendapatkan sebesar 241.250 dolar Amerika, yaitu Shinzo Abe, atau dirupiahkan di level 3,16 miliar.
Rupiah. Perdana Menteri Jepang ini ke-90 mulai menjabat sejak Desember tahun 2012 lalu dan Abe dianggap cukup konservatif memang kalau kita lihat kebijakannya dalam masalah kebijakan khususnya untuk luar negeri.
Dan Abe dikenal juga dengan sistem ekonomi Abenomics yang ingin mengekspansi ekonomi Jepang yang saat ini memang cukup layu dengan pelemahan ataupun juga kelemahan dari resesi ekonomi global dengan melaksanakan beberapa rencana.
Seperti misalnya adalah quantitative easing.
Yang agresif, kemudian juga ada penambahan anggaran infrastruktur untuk publik dan juga devaluasi mata uangnya.
Namun nampaknya Abenomics ini juga belum terlalu banyak berpengaruh terhadap ekonomi Jepang yang juga masih terus melemah.
Kita bergeser ke zona lainnya ataupun ke benua lainnya, kita bergeser ke Afrika sekarang.
Yaitu gaji dari Presiden Afrika Selatan Jacob Zuma sebesar 206.600 ribu dolar Amerika per tahunnya.
Atau setara dengan 2,7 miliar.
Rupiah per tahun.
Dikenal akrab dengan nama kesayangannya Misolozi dan tidak pernah memperoleh pendidikan formal bahkan presiden ini.
Setelah sekolah dasar, melainkan hanya belajar sendiri saja.
Ia hanya belajar hingga kelas 3 sekolah dasar dan melewati masa kanak-kanaknya bahkan berpindah-pindah.
Antara di Zululand dan daerah-daerah pinggiran kota di Durban.
Zuma terjun ke dunia politik pada usia yang masih muda dan bergabung dengan Kongres Nasional Afrika pada tahun 19.
Dan bagaimana posisi dari
Posisi dari pemimpin negara Indonesia.
Menurut Banggar DPR, gaji Joko Widodo yang diterima setiap bulannya itu 150 juta rupiah per bulan.
Atau per tahunnya mendapatkan 1,8 miliar rupiah per tahun yang dapat dikocek dari Presiden Joko Widodo.
Masih cukup kecil dibandingkan dengan 5 pemimpin yang lain.
Namun cukup besar jika dibandingkan dengan gaji kita.
Mungkin karena menurut Banggar DPR.
Presiden Joko Widodo ini mendapatkan gaji per tahunnya mencapai 1,8 miliar rupiah.
Dan ini baru gaji.
Baru gaji dari seorang presiden.
Karena masih banyak lagi tunjangan-tunjangan lainnya yang biasanya didapatkan oleh pemimpin negara.